Udah jelas Dewi gak mau sama lo.
Belaga maneh sih.
Kalian semua mau cari ribut sama saya.
Ya udah itu lihat itu.
Boy sama Reva lagi berduaan.
Mereka lagi berduaan.
Boy mau nembak Reva.
Cepet datang ke sana.
Jangan ganggu. Oh, Tante Marissa.
Itu pasti orang jahat.
Boy, mereka siapa ya?
Enggak, Boy. Kita nggak tahu itu orang jahat atau enggak.
Mendingan sekarang kita cabut aja yuk.
Ini udah beres.
Makasih ya, Pak ya. Ambil aja kembaliannya.
Apaan lagi yang berisik?
Beraninya sama cewek.
Aduh, jangan, jangan. Ini suami aku tahu.
Ah! Papa, Papa, ini papa mertua.
Ya, ya, papa mertua.
Aku minta maaf, Papa mertua.
Kamu tuh jadi perempuan kok kasar banget sih sama cowok.
Enggak kasar, Om.
Justru aku lagi ngelindungin istrinya.
Om, aku takut kenapa-napa.
Tapi ini kan sakit tahu.
Udah papa jangan marahin Adriana, dia nggak salah, dia cuma mau nolongin mama.
Ngapain sih pakai ngendap, ngendap, ngendap kayak maling tahu.
Mama juga ngapain ngendap-ngendap tadi?
Nah, Papa tahu.
Kalian berdua itu mau ngerusak acaranya Boy ya?
Mama kan gak suka kalau Boy sampai nembak Reva.
Mama gak akan setujuin, Papa kan udah tahu.
Seharusnya mama itu nggak usah terlalu ikut urusan percintaannya si Boy.
Kamu juga, Adriana.
Si Boy itu kan masih remaja, biar aja. Yang penting gak macem-macem.
Lagian Mama kan tahu, Papa tuh suka sama Reva.
Kekeh banget, suka banget sama Reva.
Papa udah gak suka sama mama ya.
Loh, kalau papa nggak suka, kenapa papa nikah sama mama?
Kan kalau udah nikah berarti lebih dari suka.
Bullshit, nikah gak selalu karena suka, Om.
Pokoknya Papa nggak mau kalian itu ngerusak acaranya Boy.
Kamu juga, Ardiana.
Nah, sekarang Papa udah dapetin villa yang bagus buat kita.
Kita orang tua tinggal di sana.
Oh my God, kita orang tua nginep di villa.
Hello, emang gue udah tua gitu?
Mak, lupa, ketinggalan.
Oh iya, Adriana, ayo. Atau kamu mau di sini aja sendirian?
Ya udah ikut orang tua aja.
Tuh kan, Kal, gue juga jago balapan.
Walaupun cuma di game doang, tapi gue jago kok.
Hmm.
itu itu itu
itu itu itu
itu itu itu

Itu orangnya asik ya?
Nyantai, enak diajak ngobrol.
Gue malah lebih suka cewek yang
Kayak gitu daripada.
So lemut kayak manja gitu.
Babe udah ngantuk.
Babe duluan ya tidurnya ya.
Biar aku bisa cepet cepet kawinin kamu.
Ih, enak aja, gak mau.
Masa nikah sama lulusan SMA?
Waduh, emak aku dapat.
Dari mana, Yang?
Dua. Dia satu aja.
Emak belum tentu ngebiayain.
Aku kan gak sepinter Boy.
Kamu kalau pinter pasti gak mau sama aku.
Wah, kenapa gitu?
Aku itu rese, nyebelin.
Maunya menang sendiri.
Terus cantik juga biasa aja.
Pinter atau enggaknya, Meli.
Tapi semua ini.
aku juga sayang kamu
Men.
men titip bentar ya
Gue nggak tahu.
Emang ada apa?
Dia tadi nggak bilang lo kalau mereka mau pergi?
Enggak bilang apa-apa dia.
Ada yang lihat si
Udah lu santai aja.
Mungkin mereka cuma jalan-jalan.
Iya, gue tahu mungkin mereka pergi.
Cuma kan seenggaknya lagi acara rame-rame.
Gak enak gue.
Udah, santai ya.
Main ke Jakarta, hubungin kita berdua aja ya.
Harus. Pasti kita jemput kok. Oh iya.
Kamu jangan deketin Dewi. Dewi teh pacar saya.
Ih, apa kamu teh, Asep?
Kan kita tuh udah putus.
Ngapain kamu teh ganggu-ganggu lagi?
Kamu tuh jangan percaya sama orang kota.
Dia mah cuma mau main-mainin perasaan.
Udah jelas Dewi gak mau sama lo.
Mending lu cabut sana.
Belaga maneh sih.
Kalian semua mau cari ribut sama saya?
Ganggu aja.
Udah, kita nggak apa-apa.
Kalian jangan takut.
Selama kita di sini,
Mereka gak bakalan ganggu kalian kok.
Mereka suka nongkrong banyakan.
Kita habis dipukulin sama anak-anak kota.
Emang temen-temen mereka rame gitu?
Yaudah dong, kita balik aja.
Yaudah kalau gitu kita harus pergi nih.
hei berubah lagi
Gila, rame banget.